Gilang pilihan. Bahkan Eyang nggak ngasih izin untuk Gilang pakai uang Gilang sendiri. Memang kamu sekarang
Sulit dikontrol kok. Kalau sikap kamu terus-terusan seperti ini,
Eyang akan membawa kamu ke luar negeri lagi untuk belajar.
Itu adalah satu-satunya cara.
Supaya kamu bisa melupakan anak miskin itu.
Ke luar negeri mana pun.
Tetap Gilang nggak akan bisa ngelupain Lia.
Mau Eyang bawa badan Gilang ke mana pun terserah Eyang.
Di mana pun dan kapan pun.
Lia tetap ada di hati Gilang.
Gilang betul-betul sudah buta.
Apa yang harus aku lakukan?
Dia dari anak miskin, anak kampung itu.
Percuma mengirim dia ke luar negeri.
Kalau dia tetap tidak bisa melupakan anak itu.
Aku harus cari cara lain.
Jadi biaya terapi yang pertama itu dibayar sama Gilang.

Alhamdulillah ya, Mer. Gue.

Gue harus ngapain. Tapi Li,
Gimana terapi yang selanjutnya?
Kita dapat uang dari mana, Li?
Kalau soal itu gue juga belum tahu, Mer.
Tapi yang jelas gue tuh gak bakal nyerah.
Untungnya kan ibu juga punya biaya buat
Udahlah, jangan dibawa beban.
Gue yakin pasti besok-besok ada jalan keluarnya kok.
Udah, senyum dong.
Kenapa kok hari ini Mama seneng banget?
Memang hari ini Mama senang banget.
Soalnya sebentar lagi keluarga kita akan kembali utuh seperti dulu.
Mama, Papa, kamu, dan Mercy akan kembali tinggal bersama di rumah ini.
Kamu tahu, Juan, Mama akan ajarin kamu satu pepatah baru.
Pepatah yang paling bijaksana dan paling berguna seumur hidup.
Karena uang bisa membeli segalanya.
Dan kamu harus bersyukur.
Karena kamu dilahirkan dalam keluarga yang kaya seperti keluarga kita.
emang om dahulu

Tante Ranti itu lagi sakit, Om.
Dia pasti sedih banget kalau Om pergi.
Om, tolong Om jangan pergi ya.
Tapi Om sudah memutuskan.
Papa mau ke mana?
Papa mau pergi, Lia.
Dan gak akan kembali ke rumah ini lagi.
Papa sudah mutusin untuk pulang ke rumah Ingrid.
Enggak.
tapi apa ya pakai pindahnya
Tapi Papa.
Harus
Yang tahu banget perasaan papa sama ibu.
Papa nggak mungkin ninggalin ibu.
Papa tidak punya pilihan lain, Lia.
Hanya ini satu-satunya jalan untuk menyelamatkan ibu kamu.
Ya, tapi maksud Papa tuh apa?
Pasti ada yang Papa sembunyiin dari Lia.
Pasti Papa udah tawar-menawar sama Bu Ingrid, iya kan?
Kayak waktu itu Pak Fauzan tawar-menawar sama Lia.
Lia, tolong kamu jaga ini.
Jangan sampai ibu kamu tahu.
Jangan sampai ibu kamu tahu.
Tapi kenapa, Pa?
Kamu kan tahu apa yang akan terjadi pada ibu kamu.
Kalau ibu kamu tidak mendapatkan pengobatan yang seharusnya.
Ibu kamu bisa meninggal.
Dan selama ini Papa tidak pernah memberikan sesuatu yang baik kepada kamu.
Setidak-tidaknya sekarang inilah kesempatan Papa.
Untuk bisa memberikan sesuatu yang baik pada ibu kamu.
Terserah orang mau bilang apa.
Terserah, Pak, orang bilang Papa mau jual diri.
Tapi yang penting.
Papa bisa nyelamatin ibu kamu.

Tolong.
papa akan pergi
papa akan pergi
papa akan pergi
papa akan pergi
Pa.
Tunggu, Pa. Pa.
dia bisa pergi

Lagi. Tapi apa?
Bapak yakin?

Dan Papa
Kok Papa tuh pengen banget bisa ngebahagiain ibu.
Apalagi ibu lagi sakit sekarang.
Kenapa Papa gak ngasih kenangan yang manis buat Ibu?
Sebentar aja sebelum Papa pergi.
Ibu kan habis di kemo, Pa.
Lia rasa ibu udah sehatan kok.
Kenapa Papa nggak ajak jalan-jalan bentar aja, Pa? Ya.
Bagaimana keadaan kamu hari ini?
Udah mendingan, Mas.
Jauh lebih mendingan.
Aku besok udah boleh pulang kalau nggak terjadi apa-apa.
Dan nanti datang lagi ketika kemoterapi yang kedua.
Syukurlah kalau begitu.